Inilah aktivitas warga di tiga desa Kecamatan Batang-Batang, Sumenep, Madura, Jawa Timur, yakni Legung Barat, Legung Timur, dan Dapinda.
Nyaris semua aktivitas warga dilakukan di atas pasir.
Mulai saat bersantai bersama anggota keluarga hingga menerima tamu, dilakukan di atas pasir.
Yang menarik, salah satu kamar di setiap rumah di desa ini berisi pasir sebagai tempat tidur ketika beristirahat.
Karena sudah biasa, beraktivitas di pasir dirasa nyaman, bahkan sejuk.
Kebiasaan ini dilakukan turun-temurun sejak zaman nenek moyang mereka.
Tantangannya, harus rajin membersihkan kasur pasir tersebut, termasuk dengan cara ditapis atau diayak untuk membuang kotoran.
Dulu kebiasaannya tidur di pasir ini, maksudnya kalau pegel-pegel itu kalau tidur di pasir masih enak.
Soalnya kalau pegel-pegel.
Keringetan itu kalau tidur di pasir itu kebiasaannya, ya memang begitulah.
Lebih enak dari tidur di kasur.
Menurut budayawan Madura Ibnu Hajar, tidur di pasir bagi warga di tiga desa itu merupakan kebiasaan yang sudah menjadi tradisi orang-orang sebelumnya. Dekat sini ya, bagus.
Mereka memiliki keyakinan tertentu jika tidak tidur di atas pasir berkaitan dengan aktivitas suami yang bekerja sebagai pelaut.
Nenek moyang mereka.
Secara turun-temurun meyakini ketika kasur pasir itu sudah ditiadakan di sana, maka itu akan sedikit mendatangkan bala.
Kenapa? Karena suami-suami mereka, para lelaki mereka itu bekerja, artinya menjadi pelaut.
Sehingga pasir itu menjadi bagian dari kehidupan mereka.
Nah, bagaimana dengan sisi kesehatan?
Menurut dokter penanggung jawab pelayanan rehabilitasi medik RSUD Muhammad Anwar Sumenep, Didik Permadi,
Warga yang memiliki kebiasaan tidur di pasir.
Setidaknya akan mendapat tiga manfaat kesehatan bagi tubuh.
Namun dalam kondisi tertentu, tidur di pasir sebaiknya dihindari oleh seseorang yang memiliki alergi terhadap pasir.
Demikian halnya orang yang terluka, seperti karena tersayat atau sehabis melahirkan karena beresiko terjadi infeksi.
Sebenarnya hal ini memiliki beberapa manfaat.
Yang pertama, secara kandungan mikroorganisme di dalam pasir itu lebih sedikit.
Hal ini disebabkan karena pasir itu memiliki kandungan air, mineral.
Serta unsur haranya itu yang cukup rendah.
Serta suhu di dalam pasir ini relatif lebih hangat daripada jenis tanah yang lain.
Hal ini menyebabkan si mikroorganisme ini tidak suka untuk hidup di dalam pasir.
Kampung Kasur Pasir di Kecamatan Batang-Batang ini terletak sekitar 30 km di utara kota Sumenep.
Dan berdekatan dengan Pulau Gili yang.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Gili Iyang mulai terkenal setelah adanya pemberitaan tentang kadar oksigen yang tertinggi di dunia.
Pulau di Kecamatan Dungkek itu dikabarkan memiliki kandungan oksigen terbaik di dunia.
Bagi yang ingin merasakan sensasi tidur di pasir sekaligus menghirup udara segar di Pulau Gili Iyang,
Bisa datang ke Sumenep, kabupaten paling ujung timur di Pulau Garam, Madura.
Ahmad Rahman, Sumenep, Madura, Jawa Timur.